Dari Yogyakarta, insiden yang dialami seorang supir taksi online di Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta berbuntut panjang.
Korban yang mendapat perlakuan memalukan akan melaporkan insiden yang dialaminya ke polisi.
Pada Minggu malam lalu, seorang supir taksi online bernama Fiskal mendapatkan perlakuan memalukan di lokasi kedatangan Bandara Adi Sucipto, Sleman, Yogyakarta.
Baju fiskal dilucuti, lantas ia disuruh push up 50 kali.
Lantaran kedapatan mengangkut penumpang di area Bandara Adi Sucipto.
Apa yang dialami Fiskal sempat beredar luas di media sosial.
Minggu itu sangat full sekali. Maksudnya pengunjung bandara ya, yang baru datang itu sangat banyak sekali. Ya memang buat lingkaran aja mereka kayak tontonan. Ya mungkin merekanya ya taunya saya mungkin ya kriminal atau apa nggak tahu. Menanggapi hal tersebut,
Pihak Bandara Adi Sucipto.
Menyatakan kegiatan usaha di bandara harus ada izin usaha.
Hal ini sesuai dengan keputusan Dirjen Perhubungan.
Pihak Bandara Adi Sucipto sendiri telah membatasi armada antarjemput sesuai dengan kebutuhan dan mekanisme yang berlaku.
Memang kalau untuk ketentuan kegiatan berusaha di bandara.
Itu memang kita memiliki aturan tersendiri.
Dan memang itu kita juga mendasarkan pada ada keputusan Dirjen Perhubungan.
Itu terkait dengan
Adanya kegiatan usaha yang ada di bandara harus memiliki izin.
Meski begitu, apa yang dialami oleh fiskal seharusnya tidak terjadi.
Oleh karena itu dirinya akan melapor ke Polda DIY untuk ditindaklanjuti.